Pertunjukan barongsai menyita perhatian sejumlah penumpang kereta komuter di stasiun kota Jakarta.
Pusat. Tak hanya mempertontonkan aksi akrobatik, barongsai pun berkeliling menyapa langsung.
Penumpang kereta komuter di dalam gerbong kereta tujuan Bogor. Untuk
Menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.